Saya ketua umum junior. Canda-candaan aja ya. Makasih ya, makasih. Pak Bahlil ini kan selalu ada apa?
Guyonannya Pak Bahlil tadi katanya pembayaran pajaknya paling tinggi tapi 4
Persennya kurang. Nggak tersinggung ya Pak tapi? Enggak, kan kita teman saya dari kecil. Jadi Pak Presiden juga ketawa, dia bilang.
Banyakin doa Pak Sandi. Ya. Upayanya udah, katanya doanya tambahin.
Tapi tadi sempat ada pesan khusus kepada Pak Sandi mungkin untuk DPP dari Presiden. Oh enggak, cuman pas Pak Bahlil guyon suaranya kurang sedikit.
4%, Pak Presiden bilang tambahin doanya. Terima kasih ya.
Saya Audrey Chandra, saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media.
Streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.